Insiden hampir tenggelamnya seorang wanita bernama Kartika Dewi di kolong tol Cikunir, Bekasi, Jawa Barat berujung pada kasus hukum.
Sebuah gugatan dilayangkan Kartika untuk 5 institusi milik negara karena dinilai lalai dalam menghadapi permasalahan yang dialami pengguna jalan tol.
Kelima institusi yang resmi digugat adalah PT Jasa Marga, PT Jalan Tol Lingkar Luar Jakarta, Badan Pengurus Jalan Tol, Kementerian Pekerjaan Umum dan Perumahan Rakyat, serta Kementerian Badan Usaha Milik Negara.
Dan gugatan ini dilayangkan karena Kartika Dewi hampir tenggelam saat genangan hujan yang semakin tinggi setelah menunggu petugas patroli jalan tol yang baru datang 1 jam kemudian.
Sejumlah tuntutan diminta Kartika Dewi kepada pihak tergugat mulai dari memasang CCTV, memperbanyak patroli di jalan tol hingga memberhentikan komisaris atau direksi perusahaan tergugat.
Dari sini kita ambil pelajaran bahwa tidak ada tindakan preventif, tidak ada tindakan pengawasan terhadap ruas jalan tol yang dikelola.
Seharusnya pengelola jalan tol itu mengetahui titik-titik rawan mana di area yang dia kelola sehingga dia bisa antisipasi.
Misalnya adanya pompa air untuk menyedot, adanya CCTV, adanya lampu, adanya alarm.
Kalau tingkat misalnya air sampai sekian, udah alarm supaya di pintu tol ditutup.
Ini nggak ada gitu loh. Padahal ada yang namanya standar pelayanan minimum.
Dia harus melakukan ini, ini, ini.
Jadi betul-betul memang ini harus dievaluasi.
Bukan hanya di tol JOR, tetapi di seluruh tol yang ada di Indonesia.